Hingga Rabu, Eriadi Kopli dan Raffi Akbar yang dinyatakan positif COVID-19.
Usai sepulang dari PON Papua,
Masih menjalani isolasi terpadu di gedung LPNP Provinsi Jambi di kawasan Broni, Telanaipura, Kota Jambi.
Keduanya adalah manajer atlet dan atlet cabang olahraga sepatu roda.
Keduanya membantah kabur dari karantina COVID-19 di Papua.
Seperti yang beredar di media massa maupun media sosial.
Bukan melarikan diri dari karantina di Papua.
Seperti yang diberitakan pada media-media.
Berangkat dari Papua, ternyata hasil PCR-nya belum keluar.
Menggunakan antigen berangkat.
Kondisi keduanya gimana sekarang?
Wakil Satgas Penanggulangan COVID-19 Jambi, Sudirman menyatakan.
Keduanya langsung dibawa ke tempat isolasi.
Begitu mengetahui keduanya positif.
Sebanyak 36 orang yang berada satu pesawat dengan keduanya juga di tracing.
Namun hasilnya belum keluar.
Sudah terdata namanya.
Kemudian kita koordinasi lagi dengan Dinas Kesehatan.
Agar nama-nama ini untuk dilakukan PCR ke Labkes.
Sesuai surat edaran yang dikeluarkan Satgas Penanggulangan COVID-19,
Oktober lalu, Satgas Penanggulangan COVID-19 Jambi.
Melakukan karantina terhadap semua atlet ataupun rombongan peserta PON.
Yang baru tiba dari Papua.
Arpen Kennedy, Kota Jambi, Jambi.